Ketua KPK Firly Bahuri membantah ada unsur politis dalam pemeriksaan Muhaimin Iskandar pada hari ini.
Firly menyatakan pemeriksaan terhadap Muhaimin murni soal penegakan hukum.
Dalam kunjungan kerja di Kota Palangkaraya pada Kamis siang, Firli Bahuri menekankan tidak ada nuansa politis dalam pemeriksaan Cak Imin.
Muhaimin diperiksa setelah menjadi cawapres dari Anies Baswedan.
Firli menyatakan pemeriksaan murni soal penegakan hukum dan KPK berjalan sesuai dengan tugas dan fungsinya. Ya, dari depan ya Bang, dari luar ya. Beliau diperiksa sebagai saksi terkait dengan dugaan tindak pidana korupsi yang
Dilakukan oleh tiga orang tersangka di Kementerian Tenaga Kerja. Saya kira itu. Katanya nuansa publik, nuansa politiknya sangat kuat, Pak, dengan pemeriksaan Cak Imin sendiri. Tadi sudah saya jelaskan. Apa yang dilakukan oleh KPK adalah proses hukum. KPK sangat menjunjung tinggi azas-azas pelaksanaan tugas pokok KPK. Profesional, akuntabel, proporsionalitas, menjunjung tinggi kepastian hukum, keadilan, dan juga menjunjung tinggi hak asasi manusia. Jadi tidak ada politik ya, Pak ya? Jangan ada membangun opini lain. Ini murni.